Ini dalamnya orang apa ular nih?
Allahu Akbar. Hah? Lukman, hei, keluar. Ngagetin aja. Aduh, trio bemo, trio bemo. Hei, kalian selalu aja bikin masalah, selalu bikin.
Ustadz Musa berada dalam masalah. Ah, gimana sih? Mau Pak Ustadz, kirain saya Pak Ustadz itu Indra masuk.
Iya, Ustadz juga nyangkanya kamu ular bukan orang. Makanya mau Ustadz gebok tadi.
Pakai ini. Oh, itu nggak kena pala. Itu mana sungguh kasihan. Sungguh keterlaluan.
Eh, kalian juga ngapain? Ada tempat sampah kayak gini kan kotor, bau, ngapain sih? Oh iya. Kita itu cari.
Kardus buat bikin celengan dari kardus. Ulala. Pas kalau gitu.
Kalian bertemu sama orang yang tepat. Emang Ustadz Musa bisa bantu? Oh enggak, tetap. Kalian bikin sendiri, kalian ngerjain sendiri. Tapi
Ustadz Musa yang mulia dasantun nanti bakal kasih tahu cara caranya. Yes. Yes.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo Butet, ngapa pada diem-dieman begini? Udah dah, begini aja. Biar
Nggak pada diem-dieman nih, Pak Srikiti bawain Roma Malkis coklat, makanan penunda rasa lapar. Wah.
Aroma Malkis coklat. Afwan, mau mau mau mau. Pak Srikiti, Butet juga mau. Ayo buka pasti. Tunggu ya. Buka ini.
Mau mau mau Pasrikiti.
Aku minta dua. Double.
Ayo satu aja deh.
Nah, ingat sebelum makan baca bismillah. Bismillah.
Malkis coklat. Oh. Afwan Butet, siapa sih yang udah suka sama aroma Malkis coklat? Udah double coklatnya, enak lagi.
Ayu, itu bukan cuma double coklatnya saja, tapi double mangkisnya double pun enaknya. Afwan.
Butet, kalau
Ayu nih makannya kayak gini nih. Ini caranya Butet sendiri. Tengok ya. Dobel-dobel begini.
Pokoknya Butet, ayo satu yang selalu diingat. Bagaimanapun cara makannya.
Roma Malkis coklat enak banget. Roma Malkis coklat enak kali.
Pertama-tama kita bikin pola-polanya dulu nih.
Bikin lingkarannya, bikin untuk detail-detailnya.
Hanya di dalam jiwa Coba Indra, kamu bikin lagi.
Cepat pakai lubang ini ya. Kau kan jadi berharga. Hati yang Astagfirullah, Lukman. Kamu kenapa sih?
Kamu nggak bikin ini celengan? Kata siapa Lukman nggak bikin celengan?
Lukman tuh lagi mikir desainnya kayak gimana.
Ini barangnya tuh spesial banget. Bisa jadi dari luar negeri.
Lagi kerja juga. Udah, tarikin. Ribet amat sih.
Kempes tuh ban dalem.
Kepala tuh kamu tuh.
Kayak begini aja bisa bikin celengan yang paling bagus.
Tapi kan ini dari batok kelapa, Lukman. Justru malah lebih kuat dan lebih canggih.
Eh, udah, hei, biarin aja, biarin, biarin. Lukman bebas, ya. Terserah. Mau dari kardus kek.
Dari batok kelapa kek. Atau kalau perlu dari pohon kelapanya sekalipun nggak jadi masalah.
Yang penting kalian bisa membuat celengan yang nantinya kalian bisa belajar untuk menang.
Cakep ya. Ayo sekarang bikin ya.
Waalaikumsalam.
Mpok Siti.
Kalian baru mau bikin apaan sih itu?
Afwan Pak Siti, kita lagi mau bikin celengan.
Jadi kita itu lagi membuat celeng.
Pinggang saya masih ada, alhamdulillah.
Makasih ya, Neng.
Mpok Siti.
Ustazah, Butet minta maaf sebesar-besarnya.
butet tak sengaja
Butet tak sengaja tadi. Lagi susah kali.
Nih posisi untungnya jatuhnya ke bawah.
Coba kalau jatuhnya ke atas, apa
Jatuhnya ke atas namanya terbang.
Lagian kalian mau bikin celengan ya?
Kita itu mau bikin celengan dari botol bekas.
Positi kan bisa ya bikin celengan dari botol bekas kan?
Bisa dong, Ustazah.
Siti itu dari kecil udah jadi pakar.
Buat ngumpulin botol bekas.
Tapi dari botol bekas itu Positi daur ulang.
Jadi celengan botol bekas.
Kalau begitu Mbak Siti bantuin kami ya.
Kalau kita agak gunting sini.
Jangan, jangan, jangan.
Kalau kita tambahin pink pink.
Terus gimana dong, Dot?
Ini kan nanti sore dikumpulin.
Kamu tenang aja, nggak usah khawatir.
Pasti santri-santri yang lain masih belum jadi.
Waalaikumsalam.
Kata siapa? Santri lain belum jadi.
Nih lihat nih, makanya lihat dulu.
Tuh.
Ya enggak, teman-teman?
Wah, don't touch my celengan juga.
Kalau celengan aku itu berkarya.
Kalau sekali injek itu nggak bakal menciut.
Amat, bodo amat.
Kita langsung aja ke masjid.
Ngapain di sini?
Sobri apa Haikal?
Tar.
Harus dia panas dong.
Salah. Langsung aja.
jangan lupa taruh kamar
bapak apa kabar
Mm-mm.
Lukman itu kan anaknya soleh.
Boleh nggak kalau antar ke kamar aku?
Taruh di kamar ya.
Nanti kalau kamu taruh di kamar, pasti pahalanya tambah deh, paling banyak.
Ini taruh di mana?
Tunggu, tunggu, tunggu.
Tadi ngasih Indra.
Berarti kamar Indra.
Celengan si Indra ku taruh di kasurnya Indra.
Celengannya si Sobri. Aku taruh mana ya?
Akhirnya selesai juga.
Celengan terkeren di dunia.
Temenin aku tidur ya.
Oke, kamu tidur di sini.
Supaya besok bisa kita main.
Mau bobo lagi enak-enakan.
Ke masjid cepetan mau iqomah tuh.
Bilang gimana? Kan ada suara azan.
Emang kamu gak denger ada suara azan?
Dengar sih Pak Ustadz, tapi di kamar si Haikal.
Di sininya udah ngedenger.
Itu tandanya kamu denger.
Mau denger di kamar Haikal kek.
Mau denger dalam mobil kek.
Atau sekalipun kamu lagi berenang dalam gayung.
Kalau kamu dengar bunyi azan, kamu langsung ke masjid.
ya udah langsung kita ke masjid yuk